Itu. Aku punya rencana. Panggil Inam. Baik, Tuan. Ada apa, Tuan? Rupanya Tuan sudah kangen ya denganku. Aku punya.
Makmur apabila kebutuhan airnya tercukupi.
Ya, semoga saja hujan di kampung.
Ini cepat selesai. Amin. Amin. Iya, tenang.
Bentar lagi ibu beliin air ya, Nak. Assalamualaikum. Anak ibu haus. Apa ibu sudah
Tidak punya persediaan air lagi. Iya, Tuan. Sejak dari pagi dia sudah kehausan. Tapi saya sudah.
Tidak punya uang lagi untuk membeli air, Tuan. Astagfirullahaladzim. Tenanglah, Ibu. Allah akan selalu memberikan rizki kepada hambanya. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Tuan. Gendis, boleh saya
Nggak usah, Mas.
Biar aku saja. Terima kasih sebelumnya.
Gendis, laki-laki diciptakan lebih kuat untuk membantu perempuan.
Ya Allah, kenapa hati ini selalu senang saat bersama Mas Supa?
Astagfirullahaladzim. Rasa Wulan pasti melihat ini.
Ada apa sebenarnya? Apa mereka berdua saling cemburu?
Saya permisi dulu, Mas Upah. Assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim. Siapa kalian?
Keamanan kadipaten ini.
Tole, aku ingin menantangmu. Aku sudah tidak takut sama kamu.
Eh, kalian tidak usah ikut campur.
Mendingan kita nonton saja.
Oke, siapa takut?
Cat, cat, cat.
Aku
Enggak.
banyak sekali banyak
dia maksud mejor bagian di surga
Aku
mengfull dan takut hari ini
Apa-apa.
Kok nggak bantuin?
Aku sih. Hah, itu orang kemarin.
Pasti ada yang dia inginkan dariku.
Suami saya tahu.
Kalau selama ini kita mempunyai hubungan.
Apa urusan Anda dengan saya?
Laki-laki semuanya sama saja.
Mau enaknya tapi tidak mau bertanggung jawab.
Suami saya marah.
Dia tahu kalau selama ini kita mempunyai hubungan terlarang, Sunan.
Bawa ini sebentar.
Kalau ngomong itu jangan sembarangan ya.
Kamu itu cantik-cantik tapi tukang fitnah.
Saya berani bersumpah demi ibu saya.
Kalau saya ini memang punya hubungan dengan Sunan. Waduh.
Ini perut saya ini.
Anak Sunan. Astagfirullahaladzim.
Apa benar itu, Sunan?